Pemudik yang ingin istirahat. Ya, selamat siang Rizky. Saat ini saya sedang berada di rest area kilometer 88A Tol Cipularang, di mana pada beberapa waktu yang lalu tadi sempat ada kunjungan begitu dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif ke poskomudik, salah satu poskomudik yang didirikan oleh Enesis Group di lokasi ini.
Tadi secara langsung hadir Deputi Bidang Industri dan Investasi dari Kemenparekraf RI, Hengki Manurung, yang tidak hanya meninjau posko mudiknya saja,
Namun juga tadi sempat mencoba beberapa fasilitas yang ada di posko mudik ini, seperti misalnya kursi pijat begitu untuk menghilangkan pegal ataupun lelah.
Saat melakukan perjalanan mudik, serta juga tadi sempat juga dilakukan bagi-bagi health kit begitu yang berisi produk-produk kesehatan untuk menunjang para pemudik untuk melakukan perjalanan mereka ke kampung halaman masing-masing.
Tidak hanya dihadiri langsung oleh Deputi Bidang Induk Menparekraf RI, tadi juga hadir secara daring Menteri Parekraf, Menteri Aga Salahuddin Uno begitu, yang juga turut menyapa para pemudik yang ada sedang beristirahat.
Di rest area Tol Cipularang ini. Tadi juga Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno juga turut memberikan apresiasinya begitu terhadap adanya posko mudik yang ini yang bisa dimanfaatkan begitu bagi warga-warga yang ingin melakukan perjalanan mudik.
Yang jika memang sedang merasa lelah begitu bisa beristirahat dulu di posko mudik ini.
Dan memang adanya posko mudik di beberapa jalur mudik di wilayah Pulau Jawa ini termasuk di Cipularang ini merupakan salah satu bentuk komitmen dari
Enesis Group begitu untuk sebagai bentuk dukungan untuk penyelenggaraan mudik yang aman dan nyaman di tahun 2022.
Seperti diketahui memang Rizky, pada tahun ini pemerintah memperbolehkan kembali warganya untuk mudik ke kampung halaman masing-masing.
Tentunya dengan tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat sehingga memang adanya penunjang atau fasilitas-fasilitas penunjang seperti posko mudik ini.
Sangat sangat diapresiasi begitu untuk membantu kelancaran pada arus mudik di Lebaran tahun 2020.
Dan berikut pernyataan dari Deputi Bidang Industri dan Investasi Kemenparekraf RI Hengki Manurung serta the Chief Sales and Marketing Officer Enesis Group Rian Tirta Yudhistira terkait posko mudik di Tol Cipularang ini.
Dalam menyambut mudik selama liburan Lebaran di tahun 2022 ini, kami dari Enesis bekerja sama dengan instansi dan juga Kementerian Perhubungan, khususnya RAT, untuk melakukan posko mudik di 15 titik mudik.
Termasuk 4 destinasi wisata dan ini tersebar dimulai dari Lampung sampai ke Jawa Timur.
Jadi di Posko Mudik Adem ini kami melakukan bagi-bagi healthy kit yang berisi produk-produk kesehatan dari Enesis seperti Antis atau Plosa.
Yang harapan dari kami adalah bisa digunakan oleh pemudik untuk tetap menjaga kesehatan dari dalam dan juga dari luar tubuh.
Sehingga proses mudiknya sampai nanti kembali ke Jakarta atau ke kotanya masing-masing.
Tetap berjalan secara lancar, aman, dan sehat. Hari ini kami di rest area kilometer 88A membuka dan mulai menjalankan posko Adem Mudik Aman dan Sehat.
Dan akhirnya kami harapkan kebangkitan ekonomi akan terjadi.
Dan kita harapkan semuanya tetap menjalankan protokol kesehatan, 3M jangan lupa, dan itu akan menjadi satu kebiasaan baru di era ke depannya.
Ya, Rizky dan
Posko mudik ini saat ini didirikan oleh Enesis Group di 15 titik di Jabodetabek, Jawa dan Sumatera, seperti Surabaya, Pelabuhan, dan Lampung.
Dan posko-posko mudik ini memang dihadirkan untuk memberikan akses pada pemudik untuk mendapatkan produk dan juga layanan-layanan.
Yang bisa mendukung kesehatan mereka selama mudik, seperti misalnya hand sanitizer untuk menghilangkan kuman.
Lalu juga vitamin untuk menjaga kesehatan tubuh baik dalam maupun dari luar.
Selain itu juga memang ditargetkan.
Posko mudik ini bisa menjangkau 65.000 sampai 75.000 pemudik.
Begitu yang akan dibagikan health ticket secara cuma-cuma dan juga bisa diakses oleh 1 sampai 2 juta pemudik.
Begitu untuk bisa mengakses produk-produk layanan-layanan kesehatan di posko-posko mudik ini sendiri.
Agar perjalanan mudik mereka bisa lancar, aman, dan juga sehat.
Baik, Laisa Nisa, terima kasih atas laporan Anda. Selamat kembali bertugas.